Saya yakin kamu pasti suka.
Wih, Indra eh.
Oh, dia datang.
Lama amat, Ndra.
Gak diizinin istri lo ya?
Ya, udah ikut aja.
Ya elah masih nanya.
Ayolah. Udah.
Istirahat Al ya.
Kamu harus istirahat dulu. You have to rest.
Kamu harus istirahat, Al.
Ya, kamu istirahat dulu ya.
Apa yang disampaikan benar, Pak.
Kalau badan kamu udah fit.
Cari Askara juga lebih maksimal.
Kita akan cari sama sama.
Kamu harus pikirkan Reina.
Kalau kamu memaksakan sekarang.
Badan kamu gak kuat, nanti kamu sakit.
Who's going to take care of Reina?
Siapa yang akan jaga Reina?
Cuman kamu yang dipunya Rena sekarang.
Mama juga sedih.
Udah lo tenang aja.
Gue akan ikut Randy untuk.
Bantu cari Askara.
Tolong serahkan saya.
Dan ke Pak Bimana.
Biar kita yang ke lokasi untuk.
Mengecek tentang update pencarian.
Aku mau ikut cari Askara.
Cuma takut andin marah.
Menjadi suami yang tidak bertanggung jawab.
Aku gak mau menjadi orang tua.
yang tidak bertanggung jawab
Setengahnya aku bisa menjadi orang tua yang baik.
Meskipun aku belum bisa menjadi suami yang baik.
Cari Askara ya. Saya izin cari Askara ya, Pak ya. Saya izin cari Askara ya. Ah.
Kamu istirahat dulu. Jangan sekarang ya.
Please, dengarkan kami sebagai orang tua kamu.
Istirahat dulu, Nak. Kita akan cari Askara sama-sama.
Sebelum istirahat mungkin ada baiknya.
Makan dulu. Iya.
Saya belum makan dari pagi, saya nggak mau dia sakit.
Abi, Randy dan juga Riza atas nama.
Dan Andin, kami mengucapkan terima kasih ya sudah membantu.
Bu Sarah juga masih belum pulih kan?
Ayo Sarah, kita mungkin sedikit.
Saya tahu, saya juga belum kepingin makan.
Saya nggak kepingin makan, tapi nggak ada salahnya.
Ibu dan bapak juga, kalian semua sakit.
Tapi saya takut kemalaman.
Kita makan di luar aja nanti.
Ya, kamu sudah. Gak apa-apa.
Terima kasih banyak.
Saya permisi ya.

Terima kasih ya.
Karena kamu sudah perhatian dan.
Sudah banyak bantu keluarga saya.
Sekarang kamu mau ke mana? Mau pulang?
Saya mau pergi sama Randy.
Saya mau bantu cari Askara.
Tolong temukan Askara.
Kamu tenang aja.
Saya pasti akan berusaha terus.
Sampai Askara ketemu.
Kamu istirahat ya.
Saya pergi dulu.
Gak apa-apa, duduk.
Saya mau sekalian izin pamit, Bu.
Gak mau makan dulu atau apa?
Enggak, terima kasih soalnya.
Masih ada yang harus diurusin juga.
Saya mengucapkan terima kasih atas.
Bantuan kamu pada keluarga kami ya.
gak ke inisiasi
Aku.
Lapar.
Mau langsung istirahat aja, Ma.
Kamu gak mau panggilkan dokter?
Kamu pucat sekali.
Mama gak mau kamu sakit.
Cuma butuh sendiri aja.
Kita harus saling support.
I know it's very tough time. Not.
Only for you.
Bukan cuma kamu yang merasa kehilangan.
Mama, Reina, semua.
aku ingin tahu
Please.
Kita sedang berduka, kita sedang berkabung.
Tapi kamu tetap harus jaga kesehatan kamu.
Masih banyak tanggung jawab yang harus kamu lakukan.
Menjaga Rena, mencari Askara.
Just a little bit.
Gak kepingin, Ma.
Semua juga ngerasa kehilangan.
Saya tahu itu.
Gak semua orang tahu apa yang aku rasain.
Gak semua orang tahu apa yang aku pikirin.
Gak semua orang tahu.
Mama tahu kamu hancur.
Aku istirahat dulu aja.
Nanti kalau udah kepengen makan pasti makan.
Mama aja yang makan dulu. Al.
Ini pasti sangat berat buat kamu.
Kuatkanlah anak hamba.
Dalam menghadapi cobaan ini.
Saya tidak bisa membayangkan.
Beban yang sekarang dia tanggung.
Sakit sekali rasanya.
Oma boleh minta tolong sama kamu?
Kamu temenin papa kamu untuk istirahat ya.
Kamu temenin papa.
Papa harus istirahat.
Jangan ada yang duduk di bangkunya Andin ya.
Kalau memang ada tamu yang mau makan duduk di bangku saya.

tunggu dulu ya
Terima kasih sudah datang ke sini ya.
Saya turut berduka cita ya.
Semoga kamu dan keluarga diberikan ketabahan.
Kalau saya boleh tahu.
Sebenarnya kejadiannya seperti apa?
Ya.
Ke kamar dulu sebentar ya.
Buat saya cerita.
Intinya nggak ada yang mau kecelakaan ini terjadi.
Di sebuah jembatan.
Mana?
saya menghargai orangsheil kerajaan sebelumnya
perang ini mendapat kelemahan
Maaf saya telepon. Halo Pak Nino.
seharusnya jangkau siang datang
Saya udah terima emailnya dari staffnya Bu Sarah dan.
Soalnya saya lagi di perjalanan nih, lagi nyetir.
Baik, oke. Ya oke, makasih, Pak.
Saya menghindari sebuah mobil.
Nabrak sebuah truk di sana. Ya.
Yang seperti Anda tahu lah.
Rena masuk rumah sakit.
Istri saya meninggal.
Ada apa, Bu Sarah?
Nggak ada apa-apa kok.
Ngebayangin aja itu.
Kecelakaannya pasti sangat mengerikan ya.
Gak usah dibayangin lah.
Yang pastinya setelah ini saya akan cari siapa yang punya mobil itu.
Semuanya diberikan kelancaran ya.
Pak Al.
Itu Pak Ustadz dan beberapa tamu undangan mau izin pulang.
Katanya mau pamitan mau tuan rumah sama Pak Bos kek atau Bu Rosa gitu, Pak.
Udah biar sama saya aja ya.
Ada yang kamu mau bicarakan sama saya?
Iya sih, tapi.
Iya deh, aku mau nanya, Sa.
Aku penasaran aja tadi yang masuk bareng sama Nino itu siapa ya?
Zara hubungannya sama Nino rekan kerja atau mungkin mereka itu atau ada hubungannya sama Mbak Andin?
Kalau soal itu sebenarnya saya masih belum tahu ya.
Cuma yang saya tahu katanya memang Zara itu partner bisnisnya Nino.
Aku pikir juga. Ma, kenapa, Ma? Tante. Hah? Sakit?
Tolong, Oh iya. Iya. Kamu pelan-pelan aja ya, Sabir. Tante salah. Tolong. Oke, Tante.
tante semua pak
Aku nggak tahu ngomong apa, tapi ini akan jadi minggu terberat buat kita semua kayaknya ya.
Papa sama mama sekarang kondisi gimana? Terutama mama.
Mama, ya mama masih ngedrop.
Tapi sekarang sisa kamu.
Anak satu-satunya dari papa dan mama.
Ya mau gak mau sebagai anak ya kita yang harus ngurus mereka.
Kamu tenang aja kan, masih ada Rena.
Kalau kamu perhatiin dia, dia pasti perhatiin kamu juga.
Ya, aku juga sempat kepikiran soal Rena.
Secara hukum, dengan Andin meninggal, hak itu akan jatuh ke aku.
Ya walaupun aku juga punya harapan merawat Rena.
Pada saat Rena pasti sekarang merasa kehilangan banget.
Tapi kan kamu tahu sendiri.
Udah begitu dekat dengan Al.
Pasti Rena juga gak mau.
Kalau harus dibawa sama aku kan.
Ya, saran aku sih, kan selama ini Rena tinggalnya sama Al.
Kalau tiba-tiba dibawa kamu juga pasti nggak nyaman lah.
Rena juga masih harus memulihkan perasaannya dia.
Aku paham soal itu.
Ya, mudah-mudahan Rena bisa pulih dan kembali ceria lah.
Aku masuk dulu ya.
Dicariin Elsa tadi.
terima kasih pak

kita akan ke rumah
Pa, kamar ini sekarang sepi.
Biasanya kalau mama ada di kamar sini.
Mama sering ngusapin aku.
Sama Dede Askara juga.
Bukan cuma Rena.
Yang sering diusap rambutnya juga papa.
Papa sering dipijitin sama mama.
Kalau papa sakit.
Yang ngerawat papa mama juga di sini.
Papa juga kangen sama.

Mudah-mudahan kamu gak kenapa.
Apa ya di sana?
Sepi gak ada kamu.
Biasanya selalu terdengar suara tertawa kamu.
Nanti kita ngedance kayak gitu.
Iya, yang penting kamu seneng udah.
Biasanya kita sering bercanda di sini.
Rasanya baru kemarin kita bahagia.
Baru kemarin kita bercanda bareng.